Saya selaku penanggung jawab di Polda Metro, saya minta maaf.
Dan saya juga perintahkan Kabid Propam untuk memeriksa. Memeriksa.
Apakah ada hal-hal yang dilakukan oleh anggota kami?
Secara standar operasi prosedur ada yang dilanggar.
Dan secara kepatutan apakah ada peraturan-peraturan disiplin yang dilanggar.
Jelas saya merasa hal-hal yang sekecil apa pun.
Yang menjadi tanggung jawab saya.
Saya akan lakukan perbaikan.
Terima kasih kepada netizen.
Saya berjanji ya, ke depan apa pun kritikan akan kami perhatikan.
Dan ini menjadi bahan masukan buat kami untuk perbaikan ke depan.